Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 2, Sandiaga Uno, tampaknya tidak ingin ketinggalan mengikuti tren di media sosial.
Ya, tren yang sempat heboh juga ini ya, sampai sekarang masih heboh.
Dan baru-baru ini ia bersama istrinya ikut bermain tantangan baru yang sedang tren di media sosial bernama Seberapa Greget Challenge.
Seberapa gregetnya, Ibu?
Kemarin anak gue minta duit buat sekolah.
Sekolahnya gue liburin.
Seberapa greget Anda?
Kalimat inilah yang sedang marak ditanyakan di kalangan anak-anak muda saat ini.
Seberapa gregetnya, Abang?
Kemarin abang lari pagi, jam 12 siang.
Bukan hanya anak-anak, remaja, dan mama.
Fenomena ini juga membius calon wakil presiden Sandiaga Uno beserta istri.
Diunggah ke akun Instagram masing-masing, Sandi ikut membuat video seberapa greget.
Dalam videonya, ia memanfaatkan hobi berlarinya sebagai tantangan.
Sedangkan sang istri menggunakan materi drama Korea.
Tantangan ini terinspirasi oleh meme yang diambil dari cuplikan percakapan.
Dalam film kartun SpongeBob SquarePants di episode ke-48.
Percakapan itu terjadi di Daltis Pitun.
Sebuah bar yang mengharuskan pengunjungnya menyebutkan ketangguhannya dengan jawaban yang aneh.
Agar bisa masuk.
Di luar negeri, tantangan ini juga populer dan menjadi meme bertajuk How Tough Are You?
Berapa gregetnya lo?
Gua kemarin jatuh naik sepeda.
Sepedanya yang nangis.
Tantangan tersebut lalu diikuti di banyak akun media sosial.
Hingga menyebar di berbagai kalangan dan sukses mengocok perut para penontonnya.
Kemarin gua makan bubur pakai tangan.